Tradisi saling berkunjung di hari Lebaran.
Memberikan imbas antrean kendaraan di SPBU Tanduk.
Boyolali, Jawa Tengah pada Minggu siang.
Kendaraan roda 2 dan roda
4 mengantre untuk mengisi bahan bakar kendaraan mereka.
Pengelola SPBU Tanduk menyebut.
Selama 2 hari terakhir pada hari Lebaran.
Konsumsi BBM masyarakat meningkat.
Dibanding hari biasanya seiring.
Dengan bertambahnya mobilitas masyarakat.
Untuk keluar wilayah.
Penjualan BBM jenis Pertalite.
Yang biasanya berkisar 16.000 liter.
Pada 2 hari terakhir ini.
Bisa menembus hingga 18.000 liter per hari.
Sedangkan untuk Pertamax
Meningkat menjadi 2.000 liter dari sebelumnya.
Hanya 1.000 liter per hari.
Akan lebih meningkat di waktu arus balik.
Dibandingkan dengan arus mudik karena.
Sebagian kendaraan melewati jalan tol.
Arus balik juga.
Sehubungan dengan mudik lokal.
Ini untuk mulai.
Kemarin hari ini.
Ada peningkatan untuk
Konsumsi Pertalite juga Pertamax.
Dari berapa ke berapa, Pak?
Sekitar 20 persenan.
Dari berapa ke berapa?
Biasanya sekitar 16 KL.
Ini bisa sampai 18 KL.
Menurut konsumen Sulkan,
Meski harus mengantri panjang dan lama.
Pembeli bisa dengan mudah mendapatkan BBM.
Khususnya di SPBU yang ada di jalur arteri.
Mudik Lebaran ini untuk dapat solar itu aman lancar sih.
Tidak ada kendala, di mana pun bisa.
Ini mau perjalanan dari mana mau ke mana, Mas? Ini.
Ini tadi dari Pati mau ke Sragen.
Tapi lewat Boyolali dulu.
Data dari PT Pertamina Patra Niaga Jawa Tengah.
Menunjukkan peningkatan konsumsi BBM Pertalite.
Pertamax dan Pertamax Turbo di Solo Raya.
Konsumsi BBM dalam periode Satgas 15 hingga 17 April 2022.
Di Solo Raya sebesar 2.779 kiloliter per hari.
Sementara konsumsi normal Januari Februari di Solo Raya.
Sebesar 2.478 kiloliter per hari. Taufik Irfani,